Dinas Pendidikan Kota Bandung mengeluarkan surat edaran yang menghimbau agar lato-lato tidak dibawa dan dimainkan di sekolah.
Hal ini dilakukan untuk menghindari resiko cedera yang bisa diakibatkan oleh permainan lato-lato.
Juga dampak negatif lainnya seperti konsentrasi yang terpecah saat belajar di sekolah.
Meski demikian, himbauan ini tidak spesifik ditujukan pada lato-lato.
Tapi segala jenis permainan lainnya baik konvensional maupun digital karena dapat mengganggu kegiatan belajar mengajar.
Menurut Kepala Dinas Pendidikan Kota Bandung Hikmat Ginanjar, lato-lato bisa berdampak positif apabila dimainkan pada waktu dan tempat yang tepat.
Salah satu kegiatan dalam kegiatan belajar mengajar itu adalah suasana yang tenang.
Maka tentu saja kegiatan permainan yang tidak berkorelasi dengan kegiatan belajar mengajar.
Untuk tidak disertakan dalam kegiatan belajar mengajar itu.
Surat edaran Dinas Pendidikan Kota Bandung tertanggal 9 Januari lalu.
Yang dikeluarkan dalam rangka memulai semester kedua tahun ajaran 2021.
Telah disosialisasikan oleh pihak sekolah.
Pemahaman tentang resiko terluka dan mengganggu konsentrasi belajar.
Menjadi poin-poin utama yang disampaikan pada para siswa.
Karena kalau dibawa ke sekolah.
Itu kan tidak ada kaitannya dengan KBM ya.
Jadi disarankan silakan saja main lato-latonya di rumah.
Dengan didampingi oleh orang tua biar tidak bahaya lah gitu.
Untuk lato-lato yang dibawa ke anak ke sekolah.
Kita itu artinya menegur terlebih dahulu.
Karena kita juga harus menjaga perasaan anak pada saat anak akan belajar kegiatan pembelajaran.
Menurut Ketua Umum Kopti,
Atau Komite Permainan Rakyat dan Olahraga Tradisional Indonesia, Zaini Alif.
Meski ada bahaya, sebaiknya lato-lato tidak dilarang.
Menurutnya sebaiknya dibuat aturan tentang bagaimana bermain lato-lato yang baik dan aman.
Lato-lato bagi Zaini dapat meninggalkan ketergantungan anak-anak terhadap gadget.
Dan memicu anak-anak untuk aktif bergerak dan bermain bersama.
Aturan-aturan itulah yang kemudian kita susunkan dan kemudian bisa diterapkan.
Secara konvensi didukung oleh semua orang.
Maka permainan lato-lato akan menjadi sebuah wahana yang mungkin bisa mengembalikan lagi.
Anak-anak ke dalam dunia mereka.
Bersosialisasi dengan yang lainnya.
Pelarangan lato-lato hanya pernah terjadi dua kali di dunia.
Yaitu di Amerika Serikat pada tahun 70-an.
Karena penggunaan material yang tidak aman.
Dan tahun 2017 di Mesir.
Karena dikaitkan dengan unsur politik. Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.